Anda dapat merasakan sensasi naik kereta api mini memasuki tambang batu bara.
Ya, diorama tambang batubara menjadi atraksi utama saat mengunjungi Museum Batubara.
Yang berlokasi di Desa Tanjung Enim, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan.
Museum Batubara yang diresmikan 17 Agustus 2022 lalu.
Menyajikan berbagai informasi dan pengalaman digital mengenai seluk-beluk batubara.
Yang menjadi andalan perekonomian Sumatera Selatan.
Ya, salah satunya alasannya Pak, biar mereka anak-anak kecil ini lebih tahu Pak.
Bagaimana itu batu bara, sejarah-sejarahnya.
Ya, intinya sih biar wawasan mereka lebih luas lah.
Yang menarik adalah tempat penjelasan tentang batu bara.
Karena ya bisa masuk ke pembelajaran lah gitu.
Pengunjung disuguhi informasi ringan seperti alat tambang batubara.
Ruang teater audiovisual, dan permainan pertambangan yang cukup menarik bagi pengunjung.
Pemandu wisata Museum Batubara, Dwike Putri menjelaskan,
Jumlah pengunjung di saat akhir pekan tercatat mencapai 3.091 orang.
Nah, tujuan ini karena kan kita nggak tahu batu bara itu habisnya kapan.
Salah satunya diwujudkan dengan Tanjung Enim menjadi kota wisata.
Yaitu dibangunnya Museum Batubara.
Jadi jika suatu saat nanti batu bara habis di Tanjung Enim,
Kita ada peninggalan yaitu Museum Batubara.
Daya tarik lain dari kawasan tambang batubara di Tanjung Enim adalah mini zoo.
Dan jogging track dengan konsep Tahuranim atau Taman Hutan Rakyat Muara Enim.
Berjarak hanya 5 menit berjalan kaki dari museum.
Pengunjung dapat berolahraga dan berinteraksi dengan binatang seperti rusa.
Merpati, dan binatang lainnya secara gratis.
Nah, kita lihat dari blok itu ada blok penerimaan salah satunya.
Di mana fasilitas itu kita gunakan untuk mengakomodir.
Lingkungan dari sisi aspek ekologis, tapi juga masyarakat.
Sehingga mini zoo itu salah satu bagian dari implementasi blok penerimaan.
Apa pun yang bisa membawa uang dari luar ke dalam kita lakukan.
Lapangan golf kita bikin bagus, hotel nanti kita bikin bagus, jadi orang ke sini.
Yang lain juga nanti insya Allah ikut lah ya.
Sebagai informasi, Muara Enim.
Adalah kabupaten penghasil batu bara di Indonesia.
Berdasar data PT Bukit Asam,
Cadangan batubara berkisar 3 miliar ton dan dapat ditambang hingga 35 tahun ke depan.
Pariwisata dipersiapkan menjadi nadi pertumbuhan ekonomi baru.
Setelah tambang batubara di Muara Enim, Sumatera Selatan.
Agung Happy, Maranatha, Muara Enim, Sumatera Selatan.